Nggak mau ikut pulang sama Bapak. Non, Papi Non Reva membayar saya untuk menjaga dan mengawasi Non Reva.
Agar tidak bergaul dengan cowok-cowok yang nggak jelas.
Apalagi sampai mendekati Non Reva.
Aduh, saya tuh gak perlu dijaga.
Saya bisa jaga diri saya sendiri kok.
Udah ya, pokoknya sekarang saya nggak mau ikut pulang sama bapak.
Baik, tunggu sebentar.
Non Reva tidak mau balik dengan saya, Pak.
Ya udah, kamu kasih aja handphonenya sama Reva biar saya yang bicara sama anak saya.
Pi, aku tuh gak butuh bodyguard kayak gitu, Pi.
Aku tuh bisa jaga diri aku sendiri.
Ngapain coba pakai jemput-jemput segala?
Adalah bodyguard yang papi bayar untuk jagain kamu.
Boy, yuk, yuk, yuk.
Pak, pak, pak, pak, pak.
Angkot itu.
Tenang dulu, Bon.
Gue lagi gak pengen ribut sama lo.
Gue ngejar lo karena gue punya surprise buat lo.
Bokapnya Raya pasti marah banget kalau tahu lo jalan sama cewek lain.
Ya lu gak cuma diputusin lah.
Tapi lu bakal digebukin sama dia.
File aslinya ada di gua.
Dan gue bisa cetak foto ini sebanyak banyaknya.
Dan bisa gue sebarin ke semua orang.
Termasuk temen temennya Raya.
Gue gak mau cari masalah sama lo ya.
Gue punya saran buat lo.
Lu terima aja ya.
Bakal gue kasih ke bokapnya.
Sabar sedikit lagi ya.
Soalnya sekretaris saya juga sedikit lagi sampai.
Abah, di mana? Kok belum sampai juga sih?
Abah ini urusan iklan teh belum selesai, Neng.
Tapi Abah udah instruksikan ke Om Dudung untuk jemput kamu di sekolah.
Ya udah deh, nggak apa-apa kalau gitu. Neng nunggu Bang Dudung aja deh.
Iya, kamu tunggu ya. Om Dudung jangan ke mana-mana deh nya. Sekolah we.
Ya, Bah. Salam.
Loh, kok kamu yang datang sih?
Loh, emang kalau aku yang datang kenapa? Nggak mau, ya udah pulang lagi.
Enggak gitu. Enggak, tadi kan Abah telepon aku tuh.
Katanya Om Dudung yang mau jemput, kok jadi kamu yang dateng sih?
Iya, tadi Om Dudung tuh nelfon aku, Rai. Dia bilang tiba-tiba dia nggak bisa jemput kamu.
Ya udah aku yang jemput. Nggak mau nih.
Enggak, enggak.
Untung aja ada angkot.
Gue gak habis pikir deh, kenapa sih papi gue tuh bisa tega-teganya nyewa bodyguard segala tanpa bilang dulu ke gue?
Kayaknya momennya pas nih.
Gue bisa nembak dia sekarang dan nanya langsung jawabannya.
Apalagi di angkot cuma berduaan lagi sama Reva.

Non, saya hanya ikuti perintah Papi Non.
Mendingan kamu pergi aja.
Nggak usah ganggu Non Reva lagi.
Saya ini cuma jalankan tugas agar kamu jauhin Non Repa.
Siapa yang mau ngelawan abang sih?
Ngomong baik-baik aja kali, Bang.
Aduh, Pak, saya kan udah bilang Bapak tuh pergi aja.
Nanti saya bisa bilang ke papi saya kalau bapak tuh udah ngelakuin tugasnya dengan baik.
Selama cowok ini masih deketin Non, saya tidak akan pergi.
Maaf bang, siapa pun gak ada yang bisa ngejauhin gue sama Reva.
Nona Riva, tunggu!